Pondok Bambu, Duren Sawit, Jakarta Timur menggelar sholat Idul Fitri dan dipadati jemaah pada Minggu pagi. Jemaah yang tak mendapatkan tempat membuat shaf baru di jalan sekitar masjid, namun tak ada physical distancing di antara jemaah. Menurut salah satu jemaah,

Jemaah, protokol kesehatan COVID-19 di masjid ini dijalankan secara ketat. Seluruh jemaah wajib mengenakan
Masker dan antar jemaah dalam satu baris diberi jarak 1 meter. Selain itu, pelaksanaan sholat Idul Fitri di Masjid Rahmat.
Ini tidak menggunakan pengeras suara dan khotbah sholat Idul Fitri pun diperpendek untuk mengantisipasi penyebaran virus corona.
Pihak pengurus Masjid Rahmat Surabaya tak ada yang bisa diminta keterangan terkait pelaksanaan ibadah sholat Idul Fitri berjamaah di tengah pandemi ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.